Menyoal soal perombakan kabinet, Anies Baswedan menceritakan pengalamannya kena reshuffle di pemerintahan.
Sosok yang dideklarasikan sebagai kandidat bakal calon presiden oleh Partai Nasdem, Demokrat, dan PKS itu bercerita ke awak media.
Perihal jabatan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan tahun 2014 yang diembannya waktu itu.
Cerita Anies ini dirinya utarakan saat melakukan silaturahmi dengan puluhan dalang di Kabupaten Sukoharjo pada Rabu sore. Jadi kalau kebudayaan itu kehidupan, kalau pariwisata itu penghidupan. Penghidupan, Pak, jangan keliru ini. Kalau pariwisata itu penghidupan, kalau ini adalah kehidupan. Nah, kami perhatikan.
Unsur seninya, tapi selain unsur seni saja itu juga unsur lainnya itu banyak. Itu yang kemudian kami gunakan untuk mengubah sebagian dari Direktorat Jenderal Kebudayaan.
Tapi baru mau setengah jalan, Pak, reshuffle.
Terus lengser ke Prabon.
Lengser ya.
Nah, jadi itu PR, tapi sudah ada bayangan tentang sebenarnya.
Mengurus kebudayaan itu jangan eksperimen. Kita pakai praktek-praktek terbaik yang pernah digunakan.
Pada 27 Oktober 2014, Anies dilantik sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan pada Kabinet Kerja Pemerintahan Jokowi Jusuf Kalla.
Mantan Rektor Universitas Paramadina ini dipercaya memenahi pendidikan Indonesia setelah turut memenangkan pasangan Jokowi JK pada pemilu Presiden 2000.
Sayangnya umur jabatan Anies sebagai Mendikbud berlangsung cukup singkat.
Anies dicopot oleh Jokowi dalam reshuffle Kabinet Jilid 2, 27 Juli 2016.
Posisinya digantikan oleh kader Muhammadiyah, Muhajir Effendi.
Tim Liputan CNN Indonesia.